Masih dari Semarang, terkendala cuaca buruk hari pertama kejuaraan internasional Gantole.
Telomoyo Cup di Gunung Telomoyo, Getasan, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah batal digelar.
Puluhan atlet yang sudah bersiap di landasan pun terpaksa melipat kembali gantole mereka.
Tujuh atlet gantole yang dua di antara berasal dari Jepang bersiap menjalani laga hari pertama.
Kejuaraan Internasional Gantole Telomoyo Cup keempat di puncak Gunung Telomoyo,
Getasan, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah, Rabu siang.
Namun kabut tebal yang turun sejak siang hingga sore hari menutup landasan gantole.
Panitia pun akhirnya memutuskan untuk membatalkan perlombaan pada hari itu.
Dan tola yang sudah dipersiapkan para atlet pun terpaksa harus dikemas kembali.
Area loncatnya jadi penuh kabut.
Jadi selain arah anginnya salah juga jadinya berkabut.
Jadi kita sekarang udah hampir udah 2:30.
Jadi rasanya udah nggak mungkin ya.
Waktunya udah terlalu sempit.
Rencananya para atlet gantole ini akan menempuh jarak 69 km dengan melewati titik-titik koordinat yang telah ditentukan.
Keputusan membatalkan perlombaan terpaksa diambil panitia demi keselamatan para atlet yang akan bertanding.
Sangat berisiko karena kita tidak bisa melihat kanan kiri.
Di mana Telomoyo ini banyak sekali bukit-bukit yang tinggi.
Sehingga visibility 5 meter.
Hanya kita bisa melihat dengan jarak pandang 5 meter.
Akan sangat berbahaya kalau kita melakukan penerbangan.
Para atlet dan panitia berharap agar pada Kamis siang cuaca lebih bersahabat seperti saat latihan resmi di hari Selasa.
Agar perlombaan dapat dilangsungkan.
Kejuaraan internasional Gantole Telomoyo Cup ini merupakan event tahunan untuk mengasah kemampuan para atlet dan mengembangkan olahraga gantole.
Rencananya perlombaan gantole ini akan berlangsung hingga akhir pekan.
Ardi Widodo, Semarang.